Eksekusi empat terpidana mati kasus narkoba akhirnya dilaksanakan pada Jumat dini hari.
Para terpidana mati tersebut adalah Freddy Budiman, warga negara Indonesia.
Dan Cajetan Uchenna, Michael Titus Igwe, serta Humphrey Ejike, warga asing.
Setelah eksekusi dilakukan, kuasa hukum Humphrey Ejike langsung menggelar jumpa pers.
Di salah satu hotel di Cilacap.
Pihaknya merasa keberatan karena EJK terpidana kasus kepemilikan 1,7 kg heroin.
Masih menempuh proses hukum, yaitu meminta grasi di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Tertanggal 25 Juli 2000.
Ketiga, penyelenggaraan eksekusi mati yang penuh ketertutupan sejak awal hingga akhir.
Justru menunjukkan dan menelanjangi pemerintah bahwa mereka sepertinya menyadari.
Pelaksanaan eksekusi yang mereka lakukan penuh kecacatan dan tidak dilakukan dengan tidak hati-hati.
Pemerintah telah mengeksekusi.
Empat dari rencana 14 terpidana mati kasus narkoba.
Pelaksanaan eksekusi mati dilakukan pada Jumat dini hari tadi.
Jenazah para terpidana mati ini langsung disemayamkan di rumah duka yang telah disiapkan.
Jenazah Seck Osmane tiba di Rumah Sakit St. Carolus Salemba, Jakarta Pusat sekitar pukul 11 siang.
Jenazah Sheikh Osmani kemudian disemayamkan di ruang Bernadette.
Jenazah rencananya akan diberangkatkan ke Nigeria Senin mendatang.
Jumat pagi langsung dikremasi di Krematorium Kaliori, Banyumas, Jawa Tengah.
Proses kremasi berlangsung sekitar 5 jam.
Abu jenazah Humphrey langsung dibawa keluarga pada Jumat sore.
Jenazah Michael Titus Ikwe juga sudah tiba di rumah duka Bandengan, Jakarta Utara sejak Jumat siang.
Jenazah disemayamkan di rumah duka sambil menunggu istri Titus, Felicia.
Rencananya, jenazah Titus akan segera diterbangkan ke negara asalnya, Nigeria.
Setibanya di kampung halamannya di Surabaya, jenazah Freddy Budiman dimakamkan di samping makam ayahnya di TPU Kalianak, Surabaya, Jawa Timur.
Sejak Jumat pagi, sejumlah petugas Dinas Pemakaman UPTD Makam Kalianak Surabaya telah menggali makam untuk jenazah terpidana kasus narkoba Freddy Budiman. Cindy Agustina Tarik, CNN Indonesia.